Seorang pawang ular di Magetan tampil di depan warga untuk mempertontonkan keberaniannya.
Bermain dengan beberapa jenis ular berbisa dan seekor anak buaya.
Aksi sang pawang dilakukan untuk menghibur warga sambil menunggu berbuka puasa.
Seorang pawang ular di Magetan tampil di depan warga untuk mempertontonkan keberaniannya.
Bermain dengan beberapa jenis ular berbisa dan seekor anak buaya.
Sunyoto, seorang pawang ular di desa Balegondo, Kecamatan Ngariboyo, Magetan, jadi perhatian warga sekitar.
Kakek berambut gondrong ini melepas beberapa ekor ular berbisa dan seekor anak buaya di tengah lapangan sehingga menjadi tontonan warga.
Padahal ular-ular yang dilepas Sunyoto ini bukanlah ular jinak.
Melainkan ular yang masih liar sebab diperoleh dari berburu di hutan.
Tidak heran ada beberapa ekor ular yang berusaha menyerang warga.
Sehingga sebagian warga yang menonton akhirnya agak takut dan memilih melihat dari kejauhan.
Tetapi ada juga warga yang dengan berani melihat dari dekat bahkan memegang.
Menurut Sunyoto, aksi ini dilakukan untuk menghibur warga yang tengah menjalankan ibadah puasa.
Meskipun sempat kaget, warga mengaku senang dengan adanya aksi dari pawang ular ini.
Apalagi aksi tersebut bisa digunakan untuk ngabuburit atau menunggu waktu berbuka puasa.
Acaranya ngabuburit, Mas, untuk menghibur warga.
Dalam rangka memperingati hari bulan Ramadan, menunggu acara berbuka puasa.
Tadi sore-sore ngumpul sama anak-anak di depan gitu, terus ada yang ngeluarin ular gitu.
Ini kita nonton ular, ada ular raksasa, ada ular, ada buaya, macam-macam sih.
Kebetulan saya juga suka ular, Mas, jadi nggak ada rasa takut, nggak ada rasa apa gitu.
Sekalian nunggu, kan bentar lagi udah mau buka.
oleh warga sunyoto memang dikenal dengan ular yang berbuka puasa dan berbuka puasa
Memang dikenal sebagai pawang ular yang kawakan.
Dia sudah ratusan kali menangkap ular berbisa di hutan lereng Gunung Lawu, wilayah Magetan.
Inam Tohari, Magetan.